Bapak mau ke mana?
Emang kenapa Bibi mau ikut?
Bibi mah tunggu di sini aja.
Yang security di depan itu.
Salamin ya sama si Uso.
Bilang dari bisul.
Sih?
Ah, sialan tulisan kiri.
Awas aja dia.
Kita harus cari cara biar.
Gimana kalau kita cegat dia?
Kita harus cari tahu.
Di mana kita bisa cegat dia?
Harus jatuh cinta sama kamu.
Kenapa harus ada Chandra juga dalam kehidupan kamu?
Semenjak aku jadi guru.
Aku gak pernah bersikap sampai kayak anak kecil gitu.
Aku ini guru berwibawa loh.
aku ini pendidik
masa bersikap sama anak kecil
aku ini guru berbibibawah loh
Aku ini pendiam.
masa bersikap sama anak kecil
masa bersikap sama anak kecil
iya kalo emang pada akhirnya
Iya, kalau emang pada akhirnya.
Devi suka sama aku.
Akan jadi.

Lagian juga kan.
Devi cinta sama Chandra.
Aku harus berubah.
Apa yang dikatakan Kang Coki.
Saya pelaut ulung lahir ti samudra nu tenang.
Gak ada pelaut ulung lahir dari samudera yang tenang.
Dan gak ada juga rumus-rumus yang terpecahkan.

Aku harus berubah. Aku harus bersikap sebagai pendidik.
Dan bersikap sebagai kesatria.

aku harus berubah
aku harus bersikap sebagai pendidik
aku harus bersikap sebagai pendidik
dan bersikap sebagai ksatria

Syukurlah kalau gitu.
Kebetulan sama Chandra.
Biar sekalian dijelasin.
Pukulan lu kurang cepat.
Dia ngelakuin push up tidak kurang 1.000 setiap hari.
Dan juga sit up.
Agar otot perutmu menjadi kuat.
Gue akan beritahu.
Trik-trik untuk bertarung.
Gue gak mau cuma jadi anak bawang doang, men.
Kita baru gabung.
Nggak bisa dong kalau kita pengen di anggota inti.
Sebenarnya bisa aja, Van.
Terus kita kalahin dia.
Dan secara otomatis nama kita bakal harum di Black Cobra.
Gimana menurut lu?
Kekuatan Boy jauh di atas kita.
Biar kita keroyok dia berdua.
Dia tetap menang.
Terus Boy juga pernah nyelamatin gue.
Lo tuh gangster anak motor, men.
Bukan anak TK.
Eh, udah sekarang lu dengerin gue nih.
Pokoknya kita serang si Boy.
Tanpa diketahui siapa-siapa kalau kita yang nyerang.
Kaca curang gitu.
Siapa juga yang mau pakai cara curang?
Dan siapa juga yang mau pakai cara licik?
Kalaupun kita curang dan kita licik.
Main bersih aja, main-main aman.
Dan orang itu nggak tahu kalau kita yang ngelakuin.
Ini bukan masalah gue takut atau enggak.
Waktu gue dipukulin.
Dan anak warior lainnya.
Mending Boy juga nyelamatin gua, Cin.
Ngapain kasih tau aku?
Katanya nggak mau, Non.
Pengennya sama non.
Ya udah, bibi duluan ya.
Selamat malam, Mbak.
Mbak Reva, ada tukang pizza.
Mau antar pizza ke rumah.
Kayaknya saya nggak pesen pizza deh, Pak.
Tapi katanya buat Mbak Repa kok.
Aduh, yaudah deh, Pak.
Kalau kayak gitu minta anterin aja deh ke rumah ya Pak, tolong.
Dia nggak mau, Mbak.
Dia nunggu di gerbang tuh.
Katanya kehabisan bensin dia.
Yaudah deh, Pak. Makasih ya, Pak.
Nah, mereka mau ke mana?
Aku mau ke pos satpam.
Emang kenapa Bibi mau ikut?
Bibi tunggu di sini aja.
Pos satpam yang security di depan itu.
Mau bilang dari Bi Surti gitu ya.
Jen, eh bibi.
Jadi ini ya, masnya yang mau nganterin pizza.
sesuai pesanan mbak
mbak ini udah berapa